Timnas Indonesia U22 berhasil lolos ke final cabang olahraga sepak bola putra SEA Games 2019.
Pasukan Indra Syafri ini akan kembali bertemu Vietnam yang menaklukkan mereka pada pertemuan di fase grup untuk memperebutkan medali emas.
Dan untuk mengetahui informasi terkini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Manila, Filipina.
Angga, bisa Anda jelaskan, kalau tentunya kita akan melihat bagaimana suasana di sana, mungkin di sana sudah mulai malam hari ya.
Bagaimana antusiasme pendukung di sana dan juga apakah ada antisipasi-antisipasi khusus karena ini merupakan babak final dari pihak keamanan setempat?
Karena tentunya beberapa waktu yang lalu juga dalam ajang yang lain Indonesia sama Malaysia pernah terjadi keributan antar supporternya.
Apakah di sini ada treatment khusus yang dilakukan?
Ya, selamat malam Iqbal. Saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas, namun bisa saya laporkan di tempat saya melaporkan saat ini di Stadion Rizal Memorial di Manila.
Ini suasana stadion jelang final antara Indonesia melawan Vietnam.
Sudah sejak 2 atau hingga 3 jam yang lalu sudah ramai didatangi oleh supporter dari kedua negara.
Dan mungkin ini saya bisa tunjukkan sedikit bahwa di belakang saya ini adalah pintu masuk untuk khusus yang dikhususkan untuk.
Pendukung Indonesia. Dan sejak sekitar 2 hingga 3 jam yang lalu ini memang sejumlah supporter Indonesia ini sudah mulai berdatangan ke stadion.
Dan beberapa juga bahkan rela untuk berdandan agak sedikit unik nih, Mas.
Datang tinggal di Manila apa datang langsung dari Jakarta?
Di Manila.
Ini sama siapa aja nih Mas tonton Fit?
Kawan-kawan Indonesia Alfamart.
Oh gitu ya.
Terus ekspektasinya gimana, Mas? Ini setelah terakhir Indonesia juara SEA Games tahun 1991.
Di Filipina juga, Pak. Jadi sekarang karena di Filipina kita catat sejarah lagi yang sama.
Kira-kira prediksinya gimana, Mas?
1-0 itu udah cukup buat menang, Pak. Tapi biar aman 2-0.
Emas untuk Indonesia dari cabang sepak bola ya.
Ya, itu tadi memang harapan dari seluruh supporter Indonesia yang datang.
Ke Rizal Memorial Stadium untuk menyaksikan pertandingan final antara Indonesia melawan Vietnam yang rencana akan berlangsung pukul 8 malam nanti.
Dan kalau dari pengamatan saya memang supporter Indonesia ini agak sedikit kalah jumlah bila dibandingkan dengan supporter Vietnam yang datang.
Namun dari beberapa orang yang saya temui, mereka sudah mempersiapkan dengan genderang drum, kemudian spanduk dan bendera berukuran besar untuk memberikan tambahan atau suntikan motivasi tambahan.
Bagi para pemain-pemain Indonesia untuk dapat mengulangi sejarah kembali dapat meraih medali emas dari cabang sepak bola SEA Games 2000.
Di mana terakhir kali kita meraihnya di tahun 1991 juga di Manila atau di Manila, Filipina, Iqbal.
Kalau Anda masih bisa mendengar suara saya, bagaimana analisis Anda terkait dengan peluang tim Indonesia merebut medali emas di cabang sepak bola ini antara Indonesia versus Vietnam?
Halo Angga. Sepertinya kami mengalami kendala komunikasi dengan Erlangga Wisnuaji yang ada di Manila, Filipina. Ya, kalau
Ya, kalau saya sedikit bisa menganalisa mungkin jalannya pertandingan nanti, sebenarnya final cabang olahraga sepak bola di SEA Games 2019 kali ini.
Menurut saya adalah final ideal.
Antara kedua tim terbaik di SEA Games 2019 ini.
Ini kenapa? Karena kedua tim dari catatan dari babak penyisian grup ini Indonesia 5 kali menang dan 1 kali kalah.
Sementara Vietnam 5 kali menang dan 1 kali imbang.
Dan sebagai catatan, Indonesia telah pernah bertemu dengan Vietnam sebelumnya di babak penyisian grup.
Di mana saat itu Indonesia sempat unggul terlebih dahulu dengan skor 1-0, namun harus kalah menyakitkan dengan skor 1-2 setelah kebobolan di menit terakhir.
Dan yang menarik dari catatan selisih.
Ini kedua kesebelasan juga memiliki selisih gol yang sama sejak babak penyisihan hingga partai semifinal.
Yakni keduanya telah mencetak 21 gol dan hanya kebobolan 4 gol.
Dan Indonesia dan Vietnam juga sama-sama memiliki dua pemain tersubur di sepanjang penyelenggaraan SEA Games 2019 kali ini.
Dari kubu Indonesia ada Osvaldo Hai dan dari kubu Vietnam ada Ha Duc Chin yang telah sama-sama mencetak 8 gol.
Dan bagi saya kunci kemenangan Indonesia.
bila ingin memenangkan
Pertandingan malam nanti adalah bagaimana para pemain-pemain Indonesia ini dapat tetap fokus dan menjaga konsentrasi sepanjang jalannya pertandingan.
Hal ini tentu karena kita tidak ingin mengulang bagaimana saat pertandingan di semifinal melawan Myanmar.
Kita sudah unggul 2-0 namun bisa terkejar menjadi 2 sama hanya dalam waktu 1 menit. Itu tentunya tidak kita inginkan.
Dan lini tengah yang diisi oleh Zulfiandi atau Evan Dimas atau Sani Rizky ini menjadi kunci bagaimana kita dapat menguasai.
Lini tengah hingga dapat menyuplai bola.
Ke lini depan yang mungkin akan diisi oleh Osvaldo Haay, Egy Maulana Vikri maupun Saddil Ramdani di bagian kiri dan kanan.
Semoga Indonesia dapat meraih medali emas dan melengkapi raihan prestasi kita di SEA Games kali ini yang sudah melebihi dari target yang ditetapkan.
Karena hingga malam ini info terakhir yang saya dapatkan bahwa Indonesia telah mengumpulkan 71 medali emas dan duduk di peringkat keempat di bawah kontingen Filipina, Thailand, dan Vietnam.
Baik, semoga saja harapan Anda, harapan kita semua bisa terwujud di ajang SEA Games 2019 yang berlangsung di Manila, Filipina ini.
Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia, terima kasih.